Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia. Ini gua. Maaf, Bos. Saya tidak mengira.
Sepeda motor. Sekarang lu parkirin motor gua. Motornya baru ya, Bos? Kagak usah banyak.
Banget lu, Pur, biasa banget.
Berapa, Pok? 10.000 pas.
Pur, mau ke mana sih buru-buru?
Awas, bibir lu yang lebar ketinggalan.
Din, sekarang lu tinggal ngajak Ani pergi.
Pergi ke mana, Nyak?
Pakai nanya lagi, kan kemarin Ani udah bilang mau ke rumah temennya.
Lu yang nganter pakai motor ini.
Kagak pakai tap-tapian. Sekarang lo panggil Ani.
Lo mau ngebantah gua?
Lebih kenceng lagi.
Aninya kagak ada kalinya.
Iya, ke mana ya?
Udin juga kagak tahu.
15.000, Mas. Nah.
Balikin goceng ya.
Romli, udah selesai.
Ngobrol-ngobrol lu kan kita udah lama gak ketemu.
Gak usah pakai nasi.
Nggak pakai nasi.
Ya, kagak usah pakai pare.
Gak usah pakai telur.
Bawang gorengnya juga banyakin ya.
Ah, kagak usah, kagak pakai piring kagak.
Sekarang lu cari si Amin.
Katanya kalau kagak ngerti harus nanya.
Udah sono jalan, lo cari si Amin.
Tanyain si Ani ke mana?
Jadi lo sekarang jadi sales motor?
Sama, gue juga jualan motor.
Oh, yang itu. Gua tahu yang itu mah.
Kalau lu pengen punya penghasilan gede, bonusnya gede, di kantor gua aja kerja.
Udah banyak sales motor di tempat lu.
Pindah ke kantor gua.
Ah, kagak. Gue juga baru masuk.
Ya bos, sekarang.
Gue udah deket kok.
Biasa, customer gua udah nungguin.
Udah, gua cabut dulu ya.
Iya, gue juga pengen cabut.
Kalau lu pengen punya penghasilan gede kayak gue, lu kerja aja di kantor gue, oke?
Katanya penghasilan gede, gado-gado minta bayarin. Kaleng kerupuk.
Bu, tadi teman saya berapa?
Ini, Bu.
Eh, bangun lo.
Selamat datang di parkiran kami.
Saya tidak mengira.
Bos datang ke sini mengendarai sepeda motor.
Motornya baru ya, Bos?
Kagak usah banyak nanya loh.
Aku bukannya kepo, cuy.
Alah, tetep aja kepo.